Dua jenazah terduga teroris Jatiluhur masih berada di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur hingga proses identifikasi selesai dilakukan.
Sementara satu terduga teroris lainnya masih menjalani perawatan di rumah sakit yang sama.
Koresponden Rifana Pratiwi memiliki laporannya.
Pasca penangkapan 4 terduga teroris di Jatiluhur, Purwakarta, saat ini dua jenazah teroris Abu Sofi dan juga Abu Faiz.
Masih berada di ruang instalasi jenazah Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Dari informasi yang kami dapatkan dari Kepala Humas Rumah Sakit Polri bahwa sudah dilakukan rangkaian identifikasi.
Untuk memenuhi data postmortem mulai dari pengambilan sidik jari, kemudian tes DNA dan juga pemeriksaan gigi.
Dan selain proses identifikasi jenazah, tadi malam juga sudah dilakukan proses otopsi untuk mengetahui.
Apa sebetulnya penyebab kematian dari dua jenazah terduga teroris dan dari hasil otopsi.
Mereka mengalami luka tembak akibat.
Melakukan perlawanan saat akan dibekuk oleh tim Densus 88.
Dan dari informasi yang kami dapatkan memang belum ada satupun keluarga yang datang ke kamar jenazah Rumah Sakit Polri.
Bahwa mereka sudah diundang.
Sebetulnya kehadiran mereka ini sangat diperlukan untuk memenuhi data antemortem.
Dan setelah nanti data antemortem dan data postmortem ini dicocokkan atau direkonsiliasi,
Jenazah akan diserahkan kepada keluarga untuk dikebumikan di wilayah tempat tinggalnya masing-masing.
Dan dari informasi yang kami dapatkan juga.
Sampai saat ini masih ada satu terduga teroris.
Kami belum mengetahui apakah itu Irfan ataupun Rizal.
Yang saat ini masih menjalani perawatan intensif di ruang VIP Melati Rumah Sakit Polri, Jakarta Timur.
Karena tadi malam saat dibawa.
Ia memang mengalami luka di bagian mata, namun sudah dilakukan tindakan untuk di ronsen dan di CT scan.
Sementara satu terduga teroris lainnya saat ini masih menjalani pemeriksaan intensif di Makobrimob Kelapa II Depok.
Rifana Pratiwi, CNN Indonesia.